Bantuan paket sembako yang diterima pengurus RW 3 wilayah luar Batang, Penjaringan, Jakarta Utara.
Didistribusikan sejumlah pengurus RT setempat untuk dibagikan kepada warga yang membutuhkan.
Warga mendapat bantuan paket sembako berisi beras, biskuit, sabun, minyak goreng, makanan kaleng, dan masker.
Terima kasih untuk Bapak Gubernur yang jualan lah yang terlalu ini ya Pak, berasa gitu loh.
Kita bersyukur pemerintah masih peduli dengan kita.
Semoga barokah, sehat selalu untuk Bapak Gubernur kita Anies Baswedan.
Bantuan paket sembako yang diberikan di RT 15 RW 3 baru diterima 90 KK.
Sedangkan warga yang tercatat ada 180 KK.
Keseluruhan data yang saya terima dari warga saya itu keseluruhan ada sekitar
nah untuk berikutnya akan disuruh
Nah, untuk berikutnya akan nyusul. Ya, untuk sementara sembako yang saya terima ini akan saya bagikan langsung dan saya salurkan kepada warga yang berdasarkan data-data yang sudah tercantum.
Sebelumnya, sehari menjelang pembatasan sosial berskala besar di wilayah DKI Jakarta,
Pemkot Jakarta Utara juga memberikan bantuan sembako pada warga Penjaringan sebagai tahap pertama.
Sebanyak 18.000 paket sembako dibagikan di 18 RW di Kelurahan Penjaringan, Jakarta Utara,
Dengan pengamanan ratusan TNI dan Polri.
Gunawan Sugro, Jakarta.